Dalam RDP dengan Komisi 2 DPR, pemerintah Provinsi Papua Barat menyatakan setuju dan mendukung pembentukan Provinsi Papua Barat Daya.
Syarat-syarat teknis maupun administrasi Provinsi Papua Barat Daya dinilai telah siap dan juga lengkap.
Betul sekali, Lady, pemekaran tersebut dinilai dapat meningkatkan pelayanan publik sekaligus mendorong pertumbuhan ekonomi 5 kabupaten dan satu kota di wilayah Sorong Daya.
Para kepala daerah di 5 kabupaten dan 1 kota di wilayah Papua Barat yang terdiri dari Kabupaten Sorong, Sorong Selatan, Raja Ampat, Tambrauw, dan Kabupaten Maibrat, serta Kota Sorong bersepakat untuk membentuk Provinsi Papua Barat Daya.
Provinsi baru ini nanti merupakan pemekaran dari Provinsi Papua Barat.
Selain untuk memperpendek rentang kendali pemerintahan, meningkatkan kualitas pelayanan publik,
Pemekaran ini juga bertujuan untuk mempercepat pertumbuhan ekonomi di wilayah yang berada di wilayah Sorong Raya.
Wilayah ini di sebelah barat berbatasan dengan Provinsi Maluku, sebelah utara berbatasan dengan Samudra Pasifik, dan sebelah timur maupun selatan berbatasan dengan Provinsi Papua Barat.
Potensi yang bisa dikembangkan di wilayah Papua Barat Daya antara lain sektor pariwisata, perikanan, kehutanan, pertambangan, perkebunan maupun sektor industri.
Dengan alasan provinsi yang baru ini mendukung agar percepatan pembangunan di Papua Barat Daya itu sendiri dan juga Tambrauw.
Karena kita lihat bahwa wilayah Papua khususnya Papua Barat ini cukup luas dan sulit dijangkau.
Maka dengan adanya pemekaran provinsi yang baru ini, dengan harapan agar supaya bisa membantu dalam hal mendorong percepatan pembangunan itu sendiri.
Provinsi Papua Barat Daya yang baru.
Karena alasannya bahwa itu kan sudah mengalir dari bawah, aspirasi dari masyarakat sejak masih di Provinsi Papua.
Jadi satu sampai dengan Provinsi Papua Barat sendiri, akhirnya muncul terus.
Jadi itu kami kepala-kepala daerah di Sorong Raya yang menjadi daerah bawahan dari calon Provinsi Papua Barat Daya.
Kami menangkap itu, aspirasi itu, dan kami terus memperkuat dan melobi itu ke Pak Gubernur.
Pemerintah pusat termasuk Komisi 2. Ini.
Ibu kota provinsi baru ini direncanakan berada di Kota Sorong.
Hektare lahan telah dipersiapkan pemerintah Kota Sorong sebagai pusat pemerintahan Provinsi Papua Barat Daya yang diusulkan.
Kota Sorong punya pertumbuhan ekonomi, IPM dan lain sangat siap.
Itu suatu saat yang sangat luar biasa sekali.
Indikator-indikator inilah yang harus dipakai dalam hal menentukan suatu pemekaran daerah itu.
Senin 16 Desember, perwakilan Provinsi Papua Barat beserta sejumlah kepala daerah pengusul Provinsi Papua Barat Daya.
Melakukan rapat dengar pendapat dengan Komisi 2 DPR untuk membahas masalah pembentukan daerah otonomi baru ini.
Provinsi Induk Papua Barat menyatakan setuju dan mendukung pembentukan Provinsi Papua Barat Daya.
Syarat-syarat teknis maupun administrasi Provinsi Papua Barat Daya.
Dinilai telah siap dan lengkap.
Oleh sebab itu dari sisi regulasi sudah ada terpenuhi dan dukungan pemerintah juga sudah bisa dilakukan dengan cepat.
Oleh sebab itu kami juga mengharapkan agar Komisi 2 juga bisa mendorong ini dengan pemerintah dalam hal ini dari Kementerian Dalam Negeri.
Dalam rapat dengar pendapat dengan Komisi 2 DPR,
Perwakilan Provinsi Papua Barat dan Kepala Daerah pengusul pembentukan wilayah Papua Barat Daya.
Menyerahkan dokumen teknis maupun administratif yang diperlukan untuk pembentukan daerah otonomi baru.
Komisi 2 DPR menyatakan akan segera memanggil Menteri Dalam Negeri untuk membahas masalah pembentukan daerah otonomi baru pada akhir Januari 2020 mendatang. Edi Dwi Rianto, Urip Handoyo, Jakarta.